Maaf ya Pak, usia Bapak udah nggak cocok lagi dengan pekerjaan ini.
Ntar kalau bapak kena paru paru basah, saya yang disalahin.
Elo elo tolong atuh, Pak. Saya mau kerja teh bukan untuk sok-sokan.
Saya mau ngebantu anak saya, dia hanya tukang ojek.
Dia pontang panting dari pagi nyari duit, Pak, buat makan saya, dia dan istri.
Tis, kenapa lagi sih?
Tadi pagi istri saya cerita dia lagi dapet.
Maksudnya istrinya lagi haid.
Bilang dong, Head, ini dopa dapet, dopa dapet.
Ya sama aja, Pur.
Ya beda dong.
Kalau dapet itu ya dapet.
Dapat hadiah, dapat rezeki, dapat penumpang.
Bodoh amat, Pur.
Eh, terus kenapa lo yang kusut?
Kalau istri saya lagi dapet.
Artinya usaha saya selama
Kamu ngerti Gatot nggak, Pur?
Ya elah, Tis.
Jangan ngebahas lagi soal usaha atuh, Jak.
Di sini kan masih ada yang jomblo.
Kita berdua harus jaga perasaan orang yang masih jomblo.
Kenapa, Pak Odi?
Gak enak kenapa, Pak?
Sejak Iyo pindah ke sini.
Beban si Tisna teh jadi nambah.
Saya juga ngerasa beban aja.
Karena saya pengangguran.
Kan udah tugas anak, Pak, ngurusin orang tuanya.
Iya, saya juga tahu, Mot.
Tapi masa atuh Mot saya teh minta jajan sama si Tisna terus.
Saya mau nyari kerja, Mot.
Ya, kerja apa aja lah.
Tapi yang gampang, yang deket deket sini aja.
Kamu tahu nggak, Mot?
Lowongan apa gitu yang ada di sekitar sini.
Apa ya, Pak?
Gue dulu dong.
Kan gue duluan yang nyampe.
Kita kan udah bareng-bareng nunggu lama dari tadi.
Pur, kita ngopi warung Salim yuk.
Nah, ini dia.
Ada yang cocok lowongannya?
Ya, makasih ya.
Kalau mau jadi karyawan di sini.
Oh, sebentar, Bang.
Kopi satu, Lim.
Lu, Jak? Mikirin emak.
take di keburungan fuknya
Lagi. Bang.
Yang ada gue malu.
Mana sih, Jak?
Gua gak ngerti sama jalan pikiran lu.
Kalau emak kawin, terus dia hamil, terus dia punya anak.
Sementara gua sama Tati belum punya momongan.
Ya kan kagak lucu kalau si Tati gendong adiknya sendiri.
Yaelah, Jak, Jak.
Jauh amat sih pikiran lu.
Kawin juga belum.
Eh, emaknya Tati kan udah tua.
Maaf ya Pak, usia Bapak udah nggak cocok lagi dengan pekerjaan ini.
Ntar kalau bapak kena paru-paru basah, saya yang disalahin.
Saya mau kerja teh bukan untuk sok-sokan.
Saya mau ngebantu anak saya.
Dia hanya tukang ojek.
Dia pontang panting.
Dari pagi nyari duit, Pak, buat makan saya, dia dan istrinya.
Iya deh, boleh deh.
Tapi kalau kenapa napa dengan Bapak, saya tidak bertanggung jawab ya.
Insya Allah, Pak, saya nggak bakalan apa-apa.
Oke. Bapak, temuin asisten saya yang tadi.
Ntar dikasih alat alat buat Bapak.
Ulu, ulu, saya bisa langsung kerja sekarang, Pak.
Maaf, nggak enak dilihat orang.
Itu kontrakan udah 4 hari kosong terus.
Ke mana aja sih ya?
Masih jagain pameran.
Ntar kalau emaknya Tati jadi kawin,
Nah, gue punya temen no di Pamulang.
Punya organ tunggal.
Ntar bakal dikasih murah dah sama lu.
Siapa mau kawin, Jak?
Sama temen SMA nya itu yang sering mampir ke rumahnya.
Daripada mancing dosa sama jadi omongan tetangga.

ketemu di mana
Jalan, katanya mau ke Pondok Gede.
Oh, berarti si emak itu mau ketemu saudaranya.
Emangnya emak asalnya dari Pondok Gede ya, Bu Nur?
Kan masa kecilnya dulu bareng sama Babe.
Cuma saudaranya itu banyak di sana.
Tapi ngomong-ngomong, ada apa ya emak pergi ke Pondok Gede?
Pasti ada urusan penting.
Waduh, kalau itu Surti nggak tahu, Bu.
Tadi saya ndak nanya.
Eh, Potati, ada apa ya?
Saya baru ingat kalau di kampung ini selain emak.
Ada Bu Nurmala yang bisnis.
bu nur malai yang bisnis rendang
Siapa tahu aja dia butuh tambahan orang.
Nah, saya mau ajak Teh Iyo ke sana.
Nuhun pisan atuh, sebentar ya.